Mohon maaf kalau ada yang berpikir bahwa saya di tempat ini mati membusuk.
Kalau ada yang berpikir saya di tempat ini menjadi bangkai fisik dan bangkai sosial, minta maaf bahwa itu alhamdulillah tidak terjadi. Pidato politisi Anas Urbaningrum pasca keluar dari lapas.
minta maaf bahwa itu alhamdulillah tidak terjadi
Rangkuti. Bang Ray, selamat malam. Malam, Bu. Terima kasih sudah hadir. Sama-sama. Baik, kita sudah mendengarkan bersama tadi.
Dia mengatakan bahwa jika ada pihak yang menunggu.
Ia membusuk, mati membusuk begitu kalimatnya.
Artinya berarti ini ada semacam sindiran kepada pihak yang berbeda dengan narasinya.
Ya, itu bisa dimaknai begitu.
Bahwa katakanlah misalnya pihak pihak yang menginginkan dia itu akan mati karirnya.
Itu nggak akan terjadi.
Meskipun beliau sudah menjalani sekitar 9 tahun lebih ya.
Di penjara gitu.
Nah, tetapi itu tidak, menurut saya tidak mengindikasikan akan ada sesuatu yang besar.
Yang akan menjadi faktor yang bersangkutan untuk melakukan gerakan perlawanan itu gitu.
Nah, artinya kan sebenarnya.
Kalau saya baca utuh pernyataan Bung Anas itu.
Dia tidak memposisikan dirinya sebagai korban, saya lihat itu.
Artinya misalnya dengan menyebut.
Saya ini adalah korban dari konspirasi politik.
Misalnya begitulah ya.
Dibuat bahasanya gitu ya.
Yang ingin mematikan karir saya lalu masukkan saya ke penjara dan seterusnya.
Tapi bukankah itu bisa dimaknai sebagai ia adalah survivor begitu maknanya?
Oh iya tentu dia survival.
Tapi kan belum tentu dia mengakui ada proses itu terjadi.
Jadi dalam bahasa yang lain begini.
Saya memang masuk penjara.
Bisa saja prosesnya karena kriminalisasi.
Bisa prosesnya karena memang fakta hukumnya.
Kan kira kira gitu.
Tapi saya tidak membusuk gara gara itu di penjara.
Baik karena prosesnya dikriminalisasi.
Maupun karena prosesnya ditemukan fakta faktanya gitu.
Jadi dua proses itu tidak membuat saya ngebusuk.
Jadi soal apakah ia dikriminalisasi.
Atau memang begitu adanya.
Nggak terlihat di dalam pidato itu.
Konteks itu tadi ya.
Padahal yang diasumsikan oleh publik selama ini.
Bahwa Anas Urbaningrum itu masuk ke situ dalam konteks kriminalisasi itu.
Nah, itu yang saya lihat nggak ada pesannya di dalam apa namanya itu, di dalam pidato itu.
Yang saya sebut kemudian.
Itu lebih cocok jadi pidato acara tasyakuran.
Atau pidato acara silaturahmi reuni.
Dan memang lebih banyak pesan pesan yang seperti itu.
Walaupun misalkan ini ditafsirkan publik juga bahwa.
Ia masih akan bisa bergerak.
Masih akan menjadi simbol juga.
Bukan loyalis yang begitu banyak kemudian menjemput.
Tetapi saya kira apakah ini akan menjadi semacam.
Katakanlah magnet besar gitu.
Saya kira 2-3 hari ini.
Juga akan hilang dengan sendirinya perbincangan publik.
Karena Anas lebih dari 9 tahun.
Tidak mengisi ruang publik ini.
Dan dalam 9 tahun itu.
Muncul generasi baru.
Yang boleh jadi tidak bersentuhan langsung dengan Anas Urbaningrum gitu.
Bahkan mungkin di antara organisasi yang kemarin benderanya.
Ya, ikut serta dalam apa istilahnya itu ya.
Belum tentu yang sekarang sekarang itu.
Apalagi atau kenal tidak langsung.
apalagi kalau kita kaitkan dengan dua ribu dua puluh empat
Bisa jadi Gen Z pemilih baru yang mungkin belum tentu gitu ya.
Kalau Anas tidak bisa membuktikan bahwa dirinya ini.
Ya tentu magnetnya di kalangan generasi Z ini.
Nggak akan begitu banyak gitu.
Baik, tapi kemudian ada yang menarik.
Narasi yang disebutkan salah satunya oleh Anas adalah.
Terkait dengan adanya skenario besar.
Kita dengarkan bersama.
Statementnya berikut ini.
Kalau ada yang menyusun skenario besar.
Bahwa dengan saya dimasukkan.
Dalam waktu yang lama di tempat ini.
Menganggap bahwa Anas sudah selesai.
Skenario boleh besar, boleh kuat, boleh hebat.
Tetapi sehebat apa pun, sekuat apa pun.
Serinci apa pun skenario manusia.
Tidak akan mampu mengalahkan skenario Tuhan.
Dalam tradisi para aktivis.
Pertandingan, kompetisi itu hal yang biasa.
Kami para aktivis diajarkan itu sejak kecil.
Bayi sebagai aktivis.
Tetapi buat saya.
Pertandingan itu dalam konteks demokrasi.
Yang jujur, fair, terbuka, dan objektif.
Pertandingan yang terbuka, jujur, dan objektif tidak boleh menggunakan pihak lain.
Tidak boleh pertandingan pakai teknik lama nabok nyilih tangan.
Oke, dikatakan jika ada, berarti ditujukan ke siapa ini, Bang?
Ya, selama ini seperti rumor yang berkembang ya mungkin kepada keluarga besar.
Atau apalah istilahnya yang di lingkungan Demokrat yang selama ini membesarkan dia.
Karena kalau kita ingat prosesnya itu kan ketika beliau mau maju menjadi calon ketua umum Partai Demokrat.
Lalu kemudian muncul kasus ini yang membawa dia ke penjara gitu.
Tapi lagi lagi apakah itu adalah asumsi atau itu adalah fakta?
Nah, itu yang kita belum baca di dalam.
Dalam apa namanya itu.
Meskipun tentu saja boleh jadi Anas Urbaningrum di dalam pidato itu tidak menyebutkan.
Tapi langkah langkah berikutnya akan dilakukan untuk upaya ke sana gitu.
Nah, pertanyaannya berikutnya adalah apakah misalnya Anas Urbaningrum berfokus untuk situasi itu?
Atau ia membicarakan tentang target target besarnya sebagai katakanlah aktivis itu tadi untuk 2024 yang akan datang.
Nah, itu saya tidak tahu, itu tinggal pilihan kepada Bung Anas ya.
Tapi seiring dengan waktu, saya pribadi.
Merasa bahwa kalau pola Anas seperti pidatonya ini.
Saya kira yang terjadi itu hanya sentuhan sentuhan kecil gitu ya.
Nggak akan ada semacam apa yang saya sebut tadi itu magnet yang besar terhadap kasus ini.
Oke, tapi yang menarik tadi di akhir yang kemudian kita tampilkan adalah.
Dia mengatakan pemilu atau kemudian permainan yang jujur dan adil.
Ini kan seakan akan kemudian antitesa dari apa yang terjadi, seakan akan begitu.
Bisa kita maknai begitu?
Ya, saya kira begini.
Kan konteksnya saat itu.
Kalau ketika dia jadi calon ketua umum, memang orang membayangkan dia akan jadi salah satu kandidat calon presiden gitu ya.
Tapi kemudian kan karena peristiwa itu semuanya gagal.
Dia tidak jadi ketua umum, apalagi jadi calon presiden gitu.
Dan itu memang mendekati pemilu 2019 yang lalu, eh 2014 yang lalu gitu ya.
Dan oleh karena itu saya kira referensinya masih ke situ.
bukan referensinya ke dua ribu dua puluh empat yang akan datang
sebab dua ribu dua puluh empat yang akan datang kalau ia berbicara tentang pemilu yang jujur adil dan baik
Kalau ia berbicara tentang pemilu yang jujur, adil, dan seterusnya.
Rezimnya udah ganti kok.
Bukan lagi yang bersangkutan gitu.
Tapi rezimnya sudah Pak Jokowi.
Yang boleh jadi kalau kita lihat ya antara partai yang didirikan oleh Bung Anas dengan Pak Jokowi.
Tidak ada masalah sebetulnya sejauh ini gitu.
Artinya PKN kelihatan punya kecenderungan bersama dengan koalisi besar gitu ya.
Oleh karena itu kalau pidato Anas itu menurut saya tidak dimaknai untuk pemilu 2024.
Artinya Anas tidak sedang curiga untuk 2024 itu.
Dia akan dikerjain lagi gitu ya.
Tapi itu mereferensi kepada pengalamannya di pemilu 2014 yang lalu.
Oke, Bang Ray, ini kemudian ada kalimat juga.
Jika kemudian kebebasannya ini melahirkan permusuhan, dianggap sebagai konsekuensi mencari keadilan.
Ini kan artinya sudah ada yang ditembak.
Iya, itu benar.
Makanya pertanyaannya apakah ini hanya semacam retorika belaka, pembangunan asumsi.
Atau memang Anas akan melangkah ke sana?
Nah, itu yang kita tunggu.
Cuman kalau kita mendasarkan diri pada pidato ini saja, ini sinyal yang terlalu umum.
Hampir semua yang.
Bukan spesifik artinya?
Hampir semua mantan napi koruptor itu merasa dirinya dizalimi.
Oke, semua, hampir semua begitu.
Tapi kalau kemudian dianggap.
Ini merasa korban bukan pelaku sebetulnya.
Oke, kalau kemudian ini dianggap perang wacana begitu.
Perang narasi yang kemudian dikeluarkan apalagi dengan kontra Demokrat menjelang 2024.
Seperti apa Anda melihat?
Makanya kan sebetulnya lagi lagi kalau saya pribadi, Anas punya ini nggak sih?
Peluru gitu loh kira kira tuh ya.
Itu yang kita pertanyakan ya.
Yang bisa untuk dinyatakan bahwa ini ada memang persoalan berkaitan dengan kriminalisasi terhadap dirinya.
Kalau Anas bisa menyebutkan itu ke publik, itu sih magnet yang saya sebutkan itu magnet besar itu.
Jadi mungkin yang dia tembak dengan sendirinya akan kena, entah berapa persen itu kita nggak tahu gitu.
Tapi saat yang bersamaan ada proses pemutihan nama terhadap saudara Anas Urbaningrum.
Tapi kalau ini hanya berhenti di pidato dan pidato ini juga terlalu mengambang yang saya sebut sebagai pidato reuni dan tasyakuran itu tadi gitu ya.
Nah, saya kira nggak akan lama yang saya sebutkan itu.
Anas ini 2-3 hari ini juga akan hilang dari perbincangan publik.
Oke, kalau kemudian kita sebagai publik tentu mempertanyakan apa pelurunya ketika sudah disampaikan pidato yang lugas dan tajam tadi.
Apakah Anda melihat saat ini belum cukup terlihat begitu bagaimana kekuatan di belakangnya dengan penjemputan kemarin?
Oh, saya belum melihatnya. Ya, tentu ada partainya PKN, partai.
Atau beberapa tokoh misalkan dari partai politik lain seperti Sar Mustafa juga ada di sana kemarin.
Ya misalnya Saan Mustafa jelas sudah berbeda pilihan mereka ini gitu.
Saan Mustafa kan ikut dengan koalisi perubahan yang mengusung Anies Urbaningrum di mana Partai Demokrat ada salah satunya di dalam. Ya kan?
Belum tentu linear begitu ya maksudnya.
Jadi sebagian besar tokoh tokoh yang hadir itu, saya kira datang ke tempat itu bukan dalam kerangka menjadikan Anas sebagai magnet politik baru, bukan.
Tapi Anas memang teman lama mereka.
Bukan solidaritas, teman lama.
Ya tentu kalau kawan lama datang ya apa pun peristiwa yang dialaminya setelah sekian lama di penjara ya kita datanglah untuk mengatakan ya welcome macam macam dan seterusnya gitu.
Tapi itu tidak dengan sendirinya harus dikaitkan seolah olah akan ada kekuatan baru karena mengingat orang orang ini sendiri sudah punya apa namanya ya, punya perahu masing masing.
Yang sangat bisa berbeda dengan Anas Urbaningrum gitu.
Oke, berarti tidak sama sekali memperlihatkan.
Ini lebih, saya kira bukan sulit, lebih ya ini kawan lama ya.
Jadi itu yang saya, ini reunian kok gitu.
Dan apakah akan ada gebrakan gebrakan politik bersama dengan mereka? Enggak.
Saya kira Anas akan terpaku pada partai PKB.

Di luar itu bukan ruang yang bisa ditarik oleh alas ruang.
Saling dikaitkan gitu itu belum tentu ya.
Oke, baik, terakhir Bang Rey, artinya seberapa kemudian akan menjadi instrumen baru jelang 2024 dengan peta yang ada hari ini tentunya?
Kalau Anas berbicara untuk konteks 2024 dirinya tentu tidak bisa.
Karena kan ada ketentuan Mahkamah Konstitusi juga yang mengatakan.
lima tahun itu ya
5 tahun.
Tapi kalau Anas misalnya diperlukan oleh kepentingan politik lain.
Untuk memberikan jab jab terhadap katakanlah mitra tanding dari kelompok ini.
Ya, Anas memiliki peran yang cukup bagus di situ.
Tapi tentu dengan catatan Anas punya peluru apa tidak.
Oke, berarti target jabnya adalah kalau Anda sebutkan tadi kemungkinan digunakan itu?
Saya kira adalah mantan keluarga besarnya di dalam politik ya.
Karena peristiwa ini kan terjadi di situ gitu.
Dan tentu akan tembakannya ke sana.
Nah, makanya pertanyaan.
Tapi target jabnya adalah.
target jeb nya adalah hasil dari dua ribu dua puluh empat begitu ya
Jikapun digunakan.
Sebetulnya kan lebih pada dua menurut saya.
Pertama adalah kalau ia bisa membuktikan dia memang korban kriminalisasi.
Itu dengan sendirinya kan memutihkan namanya.
Jadi begitu ya masuk gelanggang politik nanti taruh 5 tahun atau pasca 2024.
Dia nggak punya beban lagi untuk menyandang beban mantan napi koruptor.
Karena dia diputihkan melalui proses pembuktian non pengadilan ini.
Tapi dia bisa disebutkan melalui data data kan.
Yang kedua itu tadi.
Kalau Anas bekerja sama dengan mitra politik dari lawan tanding dari partainya yang sebelumnya.
Ya tentu saja dia punya target 2024.
Tapi bukan lagi lagi kepada dirinya.
Kepada partainya dalam hal ini adalah PKN gitu.
Jadi boleh jadi PKN nya nanti akan ketiban pengaruh politik dari langkah langkah Anies ini.
Dari upaya upayanya untuk melakukan jab jab itu gitu.
Dan berdampak pada Demokrat begitu ya?
Tentu dengan sendirinya.
Kita akan tunggu seperti apa kemudian langkah yang Anda sebutkan sebagai peluru.
Itu yang penting.
Oke baik, terima kasih Bang Ray Rangkuti, Direktur Eksekutif Lingkar Madani Indonesia telah bergabung sama kami pada kanal Pemilu Terpercaya.
Demikian kanal Pemilu Terpercaya pada malam hari ini.
Pastikan Anda mendapatkan update informasi terkini seputar pemilu dan Pilpres 2024.
Hanya di CNN Indonesia, kanal pemilu terpercaya.
Saya Bram Herlambang pamit undur diri. Selamat malam.